Kita ke informasi selanjutnya. Tiket kereta api Lebaran H-5 hingga H+5 dari Surabaya menuju Yogyakarta, Jakarta, dan Bandung sudah terjual habis.
Namun di luar hari itu tiket masih tersedia, namun jumlahnya sedikit.
Jika berencana mudik Lebaran tahun ini menggunakan jasa kereta api, tiket kereta api tambahan bisa dipesan sejak 2 bulan.
Sedangkan tiket kereta api reguler bisa dipesan sejak 3 bulan seperti biasa.
Sayangnya tiket Lebaran H-5 hingga H+5 dari Surabaya, baik Stasiun Gubeng maupun Pasar Turi serta dari Malang ke Yogyakarta, Jakarta, dan Bandung sudah habis.
Di luar hari itu, tiket masih tersedia namun jumlahnya sedikit.
Ketersediaan tiket itu tanggal-tanggal favorit aja yang banyak yang sudah habis.
Ya, 5 hari sebelum Lebaran.
Dan 5 hari setelah Lebaran itu yang banyak yang habis.
Di luar tanggal itu masih banyak ketersediaan tiketnya.
Salah satu penumpang yang setiap tahun rutin menggunakan jasa kereta api di Stasiun Gubeng, Surabaya telah memesan tiket untuk mudik jauh-jauh hari.
Biasanya kami itu mengambil form pengisian itu untuk di rumah.
Kami isi di rumah dulu, kami cocokkan dengan tanggal keberangkatan yang ada di internet.
Sudah begitu kami datang kemari.
Pada musim Lebaran tahun ini, PT KAI akan memaksimalkan rangkaian tambahan.